Kita ke informasi berikutnya, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti menyatakan akan tetap tegas terhadap setiap kapal laut yang mencuri ikan di perairan Indonesia.
Rencananya mulai tanggal 4 Mei 2019, Kementerian Kelautan dan Perikanan akan menenggelamkan 51 kapal pencuri yang telah mendapatkan putusan hukum dari pengadilan.
Dari total 51 kapal yang akan ditenggelamkan, 38 di antaranya adalah kapal berbendera Vietnam.
Sisanya adalah 6 kapal Malaysia, 2 kapal Tiongkok, 1 kapal Filipina, dan 4 kapal pencuri berbendera Indonesia.
Menurut Susi, kejadian terbaru yang terjadi di Laut Natuna Utara menunjukkan bahwa para pencuri ikan di Laut Indonesia tidak akan jera jika masih ada celah hukum pemerintah Indonesia.
Susi meminta pemerintah solid untuk memberikan efek jera lewat hukuman penenggelaman kapal.
Kita tetap akan terus meneruskan sikap tegas kita, deterrent effect tadi.
Perbaikan yang kita perlukan adalah soliditas keputusan dalam menghukum para pelaku illegal unreported unregulated fishing.
Untuk KKP sendiri, ya kita akan terus melakukan patroli yang lebih intensif.
Yang kedua, kita kemarin saya sudah bertemu dengan Panglima akan melakukan latihan gabungan, patroli gabungan.
Dan yang ketiga tentunya Bu Menlu melakukan.
Melalui jalur diplomatik melakukan protes-protes yang lebih keras.